Seolah tak kenal lelah, Mahpus terlihat tetap semangat menjalankan aktivitasnya selaku porter di Pelabuhan ASDP Telaga Punggur, Batam, Kepulauan Riau hingga Kamis sore.
Meski peluh mengalir, semangat pria 55 tahun ini tampak masih membara melayani para penumpang yang akan menggunakan jasa kapal Roro.
Baik untuk tujuan antar pulau dalam provinsi ataupun tujuan antar provinsi.
Bagi Mahpus, momen Ramadan 1444 Hijriah menjadi berkah yang sangat disyukurinya.
Keberkahan itu telah ia rasakan sejak satu minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Di momen ini dalam sehari, Mapus mengaku bisa mengantongi uang hingga lebih dari 200 ribu rupiah.
Jumlah yang sangat lumayan dibanding penghasilannya di hari-hari biasanya.
Bila di bulan biasa penghasilannya hanya sekitar 2,8 juta rupiah per bulan.
Di bulan Ramadan ini, ia bisa membawa pulang uang sedikit lebih banyak, yakni berkisar 3 juta rupiah.
Hal senada juga diakui oleh Suwardi.
Sudah 2 tahun terakhir, pria 52 tahun ini bergelut selaku porter di pelabuhan ASDP Telaga Punggur, Batam.
Dan tahun ini ia juga rela hanya mengambil waktu istirahat di Hari Raya Idul Fitri demi mengumpulkan rejeki bagi keluarga.
Di momen hari raya ini penghasilannya memang bertambah.
Namun bagi Suwardi,
Momen Idul Fitri tahun ini masih belum seramai Lebaran di tahun-tahun sebelumnya.
200 satu kali satu hari. Kita orang kecil ini kan macam porter ini kan biasa aja lah. Kita tak tahu yang lain-lain.
Kita kan ya ramai orang ya syukur. Nah, kadang ramai orang aja barang.
Mahpus dan Suwardi.
Hanyalah segelintir potret porter pelabuhan yang berjuang mencari rejeki di momen hari raya.
Mereka berharap peluhnya kelak akan bisa berbuah lebih manis lagi.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.